Bagaimana memahami sikap setuju Indonesia di resolusi PBB terkait invasi Rusia terhadap Ukraina?
Kita ulas lebih dalam dengan narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Prof. Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Selamat sore, apa kabar Prof Hikmah?
Selamat sore, kabar sehat. Ya.
Terima kasih Prof sudah bergabung.
Prof gini, apa kemudian yang bisa kita pahami soal sikap setuju Indonesia ini?
Karena gini, sebagian pihak mengatakan jika sikap setuju ini terlalu prematur, terburu buru.
Anda mencatatnya seperti apa?
Jadi kalau saya melihatnya bahwa ada keberpihakan Indonesia terhadap situasi di Ukraina ini.
Keberpihakan itu adalah pada tentu Amerika Serikat yang menjadi.
Karena Amerika Serikat memunculkan resolusi ini dengan mengatakan adanya agresi.
Agresi dari tentunya Rusia.
Nah, Indonesia ikut dalam genderang ini.
Seharusnya Indonesia mengambil posisi paling tidak abstain.
Paling tidak abstain.
Karena begini, menurut pasal 2 ayat 3 Piagam PBB,
Kalau ada negara yang memiliki perbedaan dengan negara lain,
Atau apa namanya?
Maka sengketa itu harus diselesaikan secara damai.
Jangan sampai sengketa itu bisa membahayakan perdamaian dan keamanan internasional.
Nah, yang digunakan oleh Amerika Serikat.
Itu adalah pasal 2 ayat 4.
Yang mengatakan bahwa kalau ada negara.
Itu melakukan hubungan internasional dengan negara lain.
Maka mereka harus menahan diri untuk menggunakan kekuatan senjata.
Nah, saya kurang setuju karena apa?
Karena seolah olah kita menghakimi.
Biasa, Amerika Serikat suka menghakimi.
Siapa salah, siapa benar.
Tapi giliran dia.
Misalnya melakukan serangan ke Irak.
Itu dia akan mengatakan bahwa ini serangan yang benar.
Tapi kalau negara lain dia bilang tidak benar.
Nah, saya tidak setuju kalau kita dalam konteks seperti ini.
Mengekor apa yang diinginkan oleh Amerika Serikat.
Nah, saya berharap tadinya Indonesia abstain.
Sehingga kita bisa menjaga jarak yang sama antara Ukraina dan Rusia.
Sehingga kita mampu untuk berkontak dengan para pihak yang bersengketa.
Menyampaikan solusi solusi yang mungkin.
Bisa disepakati oleh mereka.
Sehingga yang namanya rakyat sipil itu terlindungi.
Nah, kalau yang sekarang.
Ini kan sebenarnya resolusi majelis umum yang awalnya diajukan di Dewan Keamanan PBB.
Nah, tetapi di Dewan Keamanan PBB kemudian diveto oleh Rusia.
Nah, kalau kita lihat ketentuannya.
Ini kalau di Dewan Keamanan PBB.
Pertama adalah mengutuk.
Yang kedua, memberi mandat kepada negara-negara.
Untuk melakukan perbantuan terhadap Ukraina untuk melawan serangan dari Rusia.
Nah, kalau di majelis umum kan nggak bisa.
Tadi sudah disampaikan.
Tidak mempunyai kekuatan hukum yang mengikat.
Nah, oleh karena itu seharusnya pendekatannya itu bukan pendekatan kita mengutuk.
Seperti yang sekarang dalam resolusi.
Terus kemudian kita.
Penguatan tentara Ukraina dengan tentara-tentara dari berbagai negara.
Karena nggak mungkin seperti itu.
Yang seharusnya dilakukan adalah.
Mendudukkan para pihak yang bertikai untuk duduk bersama.
Dan kemudian menyelesaikan sengketa mereka tanpa menggunakan kekerasan.
Karena dari berbagai pihak pun juga masih ada.
Sikap pro kontra begitu.
Dari aspek hukum internasional pun sebenarnya.
Apa yang terjadi?
Situasi hari ini pun juga masih menjadi perdebatan.
Tapi kemudian objektif Indonesia.
Justru mengambil sikap setuju.
Apakah kemudian ini ada tekanan tertentu, Prof?
Nah, saya tidak tahu apakah ada tekanan tertentu atau tidak.
Wakil Menteri Luar Negeri Amerika Serikat.
Sudah mengontak Menteri Luar Negeri kita.
Nah, artinya apa?
Mungkin saja bahwa pihak Indonesia ditekan oleh pihak Amerika Serikat.
Padahal kalau saya lihat dari tweetnya Bapak Presiden.
Ketika Rusia mulai melancarkan operasi militer ini.
Bapak Presiden mengatakan.
Tanpa menyebut apakah itu Rusia atau Ukraina.
Siapa yang diserang.
Dan siapa yang menyerang?
Bahkan tidak menyebut juga.
Perang seperti apa?
Apakah perang dalam rangka membela diri?
Pasal 51 Piagam PBB yang memang diperbolehkan.
Yang Rusia juga menggunakan pasal itu.
Dalam rangka dia menyerang Ukraina.
Karena dia merasa dirinya terancam.
Kalau misalnya ada ekspansi dari NATO.
Atau perang yang memang perang agresi.
Kalau perang agresi.
Jelas menurut hukum internasional.
Hari ini sudah tidak boleh lagi.
Nah, jadi Bapak Presiden sudah mengatakan.
Yang seharusnya menurut saya.
Diterjemahkan oleh Kementerian Luar Negeri.
Ya itu tadi, stop perang.
Jadi saya tadinya mengatakan.
Harusnya ada rancangan alternatif.
Dari rancangan yang ada sekarang.
Yaitu yang mengatakan bahwa.
Semua pihak yang bertikai.
Melakukan gencatan senjata.
Karena kita tidak mau rakyat sipil.
Dalam pertikaian ini.
Baru nanti dikatakan.
Bahwa para pihak melakukan perundingan.
Terhadap perbedaan yang ada di mereka.
Misalnya kalau dari sisi Rusia kan.
Mereka menghendaki agar presiden.
Yang berkuasa di Ukraina.
Itu tidak condong ke Amerika Serikat.
Tidak condong ke Eropa Barat.
Sehingga tidak membuat ancaman bagi Rusia.
Karena dengan masuknya.
Ukraina menjadi NATO, anggota NATO.
Maka itu berarti.
Rusia akan berhadapan hadapan langsung.
Dengan tanda kutip.
Yang mereka anggap sebagai musuhnya.
Dan di dalam NATO itu.
Sekali serangan dilancarkan ke satu negara,
Maka ini merupakan serangan bagi
Semua anggota NATO.
Diplomasi apa sih yang bisa dijalankan?
Bisa tidak teknisnya gini.
Misalnya Menteri Luar Negeri.
Mendatangi kedua belah pihak begitu kan.
Menyampaikan atau membuka jalan untuk upaya damai.
Untuk kedua negara ini.
Bisa tidak diplomasi seperti itu berlaku?
Dan ini kesempatan emas sebenarnya.
Bapak Presiden saat sekarang ini.
Sedang memegang presidensi G20.
Jadi kita tidak atas nama Indonesia.
Tetapi sebagai presiden dari G20.
Kita mengupayakan perdamaian ini.
Perang itu Bapak Presiden sudah menyampaikan.
Menyengsarakan umat manusia.
Dan menyengsarakan apa?
Dan G20 itu bicara soal perekonomian.
Perekonomian tidak akan bisa tumbuh.
Tidak akan bisa berkembang.
Kalau ada suasana perang.
Yang sekarang ini kita lihat.
Mungkin Rusia nanti marah.
Dia tidak akan mengirim gasnya ke Jerman.
Dan itu membuat Jerman nanti.
Karena rakyatnya harus membayar mahal.
Dan lain sebagainya.
Artinya tidak akan memberikan keuntungan siapa pun.
Itu pesan dari Bapak Presiden.
Seandainya Kementerian Luar Negeri paham.
Apa yang dikendaki oleh Bapak Presiden.
Dalam bentuk langkah langkah.
Misalnya tidak kemudian menghukum salah satu pihak.
Kedua, memunculkan resolusi.
Yang alternatif dari Amerika.
Ataupun dari Rusia.
Dan yang ketiga,
Para pihak yang bertikai.
Untuk kemudian mereka mau duduk bersama.
Dan melakukan gencatan senjata.
Oke, gini Prof, dinamikanya kan masih terjadi begitu ya.
Tapi kemudian mungkin.
Salah satu perhatian dari pemerintah Indonesia.
Juga dampak atau imbasnya.
Ke hal hal yang berhubungan dengan.
Keutuhan bangsa di tanah air begitu.
Bisa di apa ya?
Di lobi lagi begitu.
Supaya apa yang terjadi sekarang di Belarusia.
Juga upaya damai sedang bertemu begitu.
Menakar ini bagaimana?
Ya, yang pasti.
Kalau sekarang kan Rusia tidak akan mau.
Kalau Indonesia bertindak sebagai
Jadi juru damai yang tidak punya kepentingan.
Ya, Rusia bilang.
Kamu kan sudah mengutuk saya.
Saya nggak akan terima.
Itu yang sulit.
Nah, ini yang.
Kita tapi juga jangan lelah.
Untuk mencoba ya.
Untuk mendamaikan para pihak yang bersengketa.
Nah, apa yang bisa dilakukan ya?
Kita harus serahkan kepada.
Kementerian Luar Negeri ya.
Tindakan-tindakan seperti apa yang sekarang ini bisa dilakukan.
Tapi yang kedua.
Saya juga berharap.
Masalah di Ukraina itu.
Memecah belah bangsa kita sendiri.
Saya lihat fenomena.
Ada keberpihakan ke Rusia.
Dan keberpihakan kepada Ukraina.
Ini bukan main bola.
Jangan melakukan hal tersebut.
Dua pihak yang bersengketa ini.
Sekarang sudah menggunakan.
Untuk memberikan perspektif mereka masing-masing.
Jadi kalau misalnya dari Rusia.
Memperlihatkan Presiden Putin yang sangat tegas.
Kemudian tentara-tentara Rusia yang sangat tegas.
Yang wanita cantik-cantik.
Sementara dari Ukraina.
Yang dia jual adalah.
Membuat rakyat sengsara.
Dan lain sebagainya.
Yang mungkin juga di antara dua itu.
Saya minta rakyat kita.
Kita harus bisa menjaga jarak.
Terhadap Ukraina dan Rusia.
Jangan seperti Kementerian Luar Negeri.
Yang berat sebelah.
Itu yang saya sesalkan.
Ini juga untuk keamanan dari warga negara kita.
Terutama yang di Rusia.
Jangan sampai masyarakat Rusia tahu.
Bahwa kita mengutuk negaranya.
Karena marah sama pemerintah kita.
Mentarget warga negara kita di Rusia.
Itu yang tidak boleh.
Oke, baik Prof. Kita sore ini sebenarnya juga menunggu konfirmasi dari Kemenlu untuk bergabung dengan diskusi kita.
Tapi kemudian sampai diskusi ini berakhir tidak ada konfirmasi untuk bisa bergabung, tapi tidak apa-apa, mungkin lain kali kita coba.
Prof Hikmah, terima kasih sudah berbagi perspektif di CNN Indonesia Newsroom sore ini. Selamat sore dan salam sehat, Prof.
Salam sehat, terima kasih banyak.